Sehari sebelum peringatan kesaktian Pancasila.
Masyarakat Indonesia juga masih terkenang dengan peristiwa G30S.
Darah itu merah, Jenderal.
Sebagian dari Anda mungkin masih ingat dengan cuplikan dialog dalam film G30S yang fenomenal.
Film ini wajib ditonton di zaman Orde Baru.
Dan kemudian menjadi kontroversi setelah Orde Baru tumbang.
Meski demikian, film karya Arifin C. Noer ini menjadi salah satu film kolosal yang dimiliki Indonesia.
Sejak 1984, film karya sutradara Arifin C. Noer yang berlatar tragedi 30 September 1965 diputar setiap tahun.
Film dengan biaya produksi 800 juta rupiah ini menjadi tontonan wajib siswa sekolah pada masa itu.
Pemutaran film ini akhirnya dihentikan pada 1998 oleh Menteri Penerangan saat itu, Yunus Yosfiah.
Salah satu alasan penghentian.
Beberapa bagian film menampilkan fakta sejarah yang dipertanyakan.
Dalam film digambarkan proses penangkapan dan pembunuhan 7 jenderal.
Termasuk penganiayaan oleh Partai Komunis Indonesia (PKI).
Tim forensik ketika itu yang masih muda-muda.
Baru mengeluarkan laporan baru setelah reformasi kalau nggak salah tahun 2000.
Bahwa hasil forensik yang mereka
Temukan waktu itu tidak seperti apa yang kita tahu.
Jadi dimanipulasi itu.
Misalnya nih ya, tidak benar bahwa jenazah para jenderal itu ada yang dimutilasi.
Tidak benar sama sekali. Di saya.
Tidak benar sama sekali.
Darah itu warnanya merah, Jenderal.
Mereka yang bersekolah antara pertengahan
Tahun 80-an sampai 1998 menonton film G30S karena diwajibkan.
Ada yang mempercayai isi film sebagai fakta, namun ada juga yang ragu-ragu. Syifa, boleh tanya tanggapan sedikit tentang film Tiket US?
Meluruskan sejarah menjadi kunci mengikis kebencian dan penolakan.
Yang bisa kita lakukan adalah kembali kepada fakta-fakta sejarah.
Dan melepas kepentingan yang turut menjadi bagian dari sejarah itu.
Roni Satria, Jakarta.